Bunga Puspitasari berhasil menorehkan prestasi sebagai Paskibraka 2023 tingkat nasional.
Mewakili Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Kesehariannya Bunga hidup dengan ekonomi yang pas-pasan.
Ibunya bekerja sebagai buruh setrika, bahkan untuk menambah pundi-pundi rupiah,
Bunga kerap berjualan makanan di sekolah.
Bunga Puspitasari tengah merasakan sukacita.
Pasalnya, ia terpilih menjadi Paskibraka 2023 tingkat nasional mewakili Kepulauan Bangka Belitung.
Semangatnya terus menyala saat menjalani masa diklat Paskibraka.
Aku berusaha, aku fokus ke depan, aku nggak mikir yang di belakang kan itu bukan urusanku.
Yang penting aku berusaha ke depan, udah aku jalani.
Sejak sang ayah berpulang beberapa tahun yang lalu, Bunga tinggal bersama ibu dan kakaknya.
Ibundanya adalah tulang punggungnya.
Ibunya hidup dalam kondisi ekonomi serba pas-pasan.
Meski sederhana, siswi SMA Negeri 3 Pangkal Pinang ini juga mengaku tidak ingin terus merepotkan sang ibu.
Ia kerap turun berjualan makanan piscok di sekolahnya agar bisa memiliki uang sendiri untuk tabungan dan bekal jajannya.
Misalkan aku mau jualan itu kan, aku potong-potong pizza.
Atau aku pergi ke pasar beli alat-alat bahan-bahan jualan, langsung dibikin pokoknya sampai jam 10-an gitu.
Atau belajar lah ya kan. Udah gitu aja.
Terus kalau misalkan aku mau jualan, terus aku harus bangun jam 3 lewatan untuk goreng piscoknya itu.
Bagi Bunga, ibu adalah segalanya.
Perempuan 16 tahun ini pun ingin membuktikan bahwa ia bisa membanggakan orang yang paling dicintainya.
Sebelum ke sini kan aku sempat bermasalah kan.
Aku tuh di situ tuh udah pasrah banget kan.
Tapi mamaku nih udah bilang, enggak, kamu pasti pergi.
Kamu pasti pergi, percaya aja kamu sholat.
Ya udah kan, aku mau sholat.
Ternyata mamaku udah sholat duluan. Mamaku tuh sholatnya di kamarku kan.
Terus pas aku mau bangun, aku denger mamaku tuh nangis sambil doa gitu. Di situ aku.
Jadi aku kayak pura-pura nggak bangun gitu.
Kan aku denger mamaku cerita sama Allah gitu kan.
Kayak aku nggak tahu kalau ternyata mamaku.
Berat banget hidupnya selama ini.
Aku ngerasa kayak mamaku di depan aku tuh biasa aja.
Yang pertama aku pengen mamaku sehat.
Karena mamaku tuh sering sakit karena kecapean kerja kan.
Aku pengen mamaku sehat.
Terus aku pengen keluarga kami tuh nggak dikasih cobaan yang berat.
Masuk rumah sakit.
Kadang kita nggak ada biaya.
Aku pengen ngomong, anakmu sudah sangat keren.
Bunga dan ibunya yang bernama Juwarni serta kakaknya tinggal di Jalan Sriwijaya,
Kecamatan Belintang, Kota Pangkal Pinang.
Sehari-hari, Juarni bekerja sebagai buruh setrika di sebuah kios laundry kecil.
Di Kampung Keramat Pangkal Pinang, Pulau Bangka.
Meski penghasilannya tidak seberapa, Juwarni mengaku usaha menyekolahkan anaknya berbuah manis.
Anak bungsunya terpilih menjadi anggota Paskibraka Putri.
Mewakili Provinsi Bangka Belitung.
Juwarni menyebut di lingkungan keluarga dan teman-temannya.
Bunga dikenal sebagai anak yang gigih dan mandiri.
Berjualan piscok juga atas inisiatif Bunga sendiri.
Saya kerja di laundry, Mas.
Sebagai tukang nyetrika, jaga tokonya juga.
Dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang.
Dia anaknya baik, Mas.
Nurut, rajin, jelas membanggakan sekali ya Mas.
Bangga, membanggakan orang tua.
Lugunya, dia jarang main, jarang bermain.
Bagi Juwarni, kebanggaannya tidak hanya saat Bunga terpilih sebagai paskibraka tingkat nasional.
Putrinya juga menorehkan prestasi di bidang olahraga.
Bunga aktif sebagai atlet silat dan pernah bertanding di ajang bergengsi tingkat nasional.
Motivasi selalu Johari berikan kepada Bunga.
Agar sang buah hati selalu semangat dan tetap rendah hati dalam mengejar cita-cita.
Tim Liputan CNN Indonesia.